Menteri Pemuda dan juga Olahraga yang baru saja memulai tugasnya langsung mendapat kado istimewa.
Sidang FIFA di Shanghai memutuskan Indonesia resmi ditunjuk sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 tahun 2021 mendatang.
Menpora Zainuddin Amali mengaku senang setelah dikabari Sekretaris Jenderal PSSI bahwa Indonesia memenangkan bidding tuan rumah Piala Dunia U20 tahun 2021 mendatang.
Zainuddin yang baru saja ditugasi Presiden untuk fokus pada prestasi sepak bola bak mendapat momentum yang pas.
Ia akan segera berkoordinasi dengan Presiden untuk penyelenggaraan Piala Dunia U20.
Saya menunggu dulu laporan resmi dari PSSI, kemudian akan menghadap Bapak Presiden.
Kita melaporkan tentang hasil dari undian yang ada di FIFA.
Dan setelah itu.
Kami akan minta arahan dari Bapak Presiden apa yang harus kita lakukan.
Tentu persiapan-persiapan yang maksimal karena ini kita sebagai tuan rumah.
Kita harus sukses penyelenggaraan dan sukses apa namanya yang menjadi prestasinya itu harus.
Karena tim nasional untuk usia 20 juga harus dipersiapkan.